Dia takut sama kita.
Hari ini Jack, Aos sama Otang tetap ke parkiran.
Kalau yang kemarin datang balik lagi.
Mau nanya, mereka itu siapa?
Mana mereka? Nggak datang.
Kang.
Apa ke sini? Kepo.
Kenapa aku harus selalu nunggu kamu?
Aku udah hampir 1 jam nunggu kamu.
Aku udah ngebut ke sini.
Aku gak minta ngebut.
Aku minta kamu tepat waktu.
Aku bosen dengerinnya tau.
Kalau kamu gak minggir.
Aku teriak minta tolong.
Nanti aku dibilang orang jahat.
Kamu serius mau pulang?
Saya penasaran soal Jack.
Saya baru ingat soal Jack.
Katanya dia dipukul orang.
Itu juga cuma sekali.
Siapa yang mukul?
Dia pernah ke sini.
Temen kuliahnya Neng.
Yuk.
enggak ada telepon
Oke.
Cepet jawab.
Kalau saya minta tolong ke kamu sama Murad, bisa?
Kalau saya bisa, kalau Kang Murad harus saya tanya dulu.
Ya udah, kamu bilang bisa aja dulu.
Saya mau tahu apa pun tentang dia.
Teman kuliah Safira.
Kenal di mana?
ngebahas soal ini
mama bangun kita
Lanjutin apa?
ini bisa jadi batas
kamu nggak kuntar

Kosong.
Hari ini Jack Aos sama Otang.
Tetap ke parkiran.
Kalau yang kemarin datang balik lagi.
Mereka itu siapa?
Mana mereka? Nggak datang.
Mungkin mereka takut.
Karena kita bertiga.
Orang yang kemarin datang lagi.
Sekarang banyakan.
Jalan terus, jangan nengok.
Mudah-mudahan mereka aman.
Sudah ngantar kicimpring?
Tadi ada Kang Ujang.
nanti aku pilesnya
Kalian.
Lama. Saya sudah.
Api.
Baru datang.
Info dari pelanggan, di satu titik sudah kosong.
Di titik lain malah makin banyak orang.
Di titik lain, orangnya malah bertambah.
Nggak banyak, cuma tiga.
Pelanggan maunya bersih semua.
Kenapa? Kamu ada masalah?
Suka mau ikut tahu urusan orang.

Nggak bisa dihidupin.